Cerita tentang puncak es.
Atau salju abadi Indonesia.
Yang usianya diperkirakan tidak lama lagi.
Desember 2022 saya kembali ke tempat ini.
Heliport Aeng Bugin di Kota Tembagapura, Papua.
Setelah bertahun-tahun saya berkesempatan melihat kembali puncak es atau salju abadi Indonesia.
Tetapi mungkin ini untuk yang terakhir kalinya.
Sebelumnya pada 2017 atau 5 tahun lalu,
Saya pernah melihat dan menyentuh langsung ujung lidah es abadi Indonesia.
Kondisinya kala itu sudah sangat menyedihkan.
Terdapat rongga di setiap sisi es.
Sebagian bahkan terlihat sangat.

Beberapa sudut es memperlihatkan indikasi.
Tidak hanya luasnya yang terus menyusut.
Tetesan air di setiap tepi juga seolah tidak berakhir.
Pertanda es abadi Indonesia terus mencair.
setahun berikutnya pada dua ribu delapan belas

Bersama para peneliti Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Tujuan tim peneliti BMKG kala itu adalah menghitung sisa luas dan kedalaman puncak es.
Agar dapat diketahui kecepatan pelelehannya dan sisa usianya.
Kala itu tim memantau dari udara.
Hasilnya seperti yang diperkirakan.
Usia puncak es abadi Indonesia diperhitungkan tidak lama lagi.
Hanya sekitar 7 sampai 8 tahun.
Lagi setelah 2018.
Salju atau es abadi Indonesia akan punah.
Kalau kita lihat tadi memang secara visual.
Perubahannya sangat besar.
Tapi memang kita belum punya data pastinya.
Berapa penurunan untuk tahun 2016 sampai 2018 ini.
Sampai tahun 2016.
Dengan tahun
Kemudian dari kita melakukan perhitungan regresi namanya.
Itu dengan data model perakiraan suhu.
Itu paling tidak ya maksimal kemungkinan tahun 2025 akan habis.
Jadi BMKG sejak tahun 2010 terlibat dalam proyek ice core drilling.
Berusaha mengumpulkan data-data terkait proses pencairan es gletser di Papua.
Pertama, kita mengumpulkan data-data dari literatur review berbagai studi sebelumnya.
kita memiliki gambar dari tahun seribu sembilan ratus tiga puluh dua tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
1976. Kemudian sejak 2000.
Kita juga melakukan pengamatan.
Aerial foto dari udara.
Beberapa foto satelit image.
Yang kita kumpulkan dari
Beberapa satelit dari.
Amerika dan Eropa.
Nah, dari situ kita bisa melihat.
Pengurangan ya, pengurangan dari luasan es.
Yang cukup signifikan.
Setidaknya sejak tahun 2000.
Di tahun 2010.
Nah, dari tahun ke tahun kita mengukur.
Berapa tebal es yang berkurang.
Berdasarkan peta Kincaid 2007.
dua ribu tujuh penyusutan es di
Puncak Jaya terekam sejak era.
Dalam peta ini, pada 19.

Ditandai dengan warna biru tua.
Hingga saat perekaman pada 2007.
Es tersisa hanya pada area.
Parah sejak itu.
Data ketebalan dan luas.
Puncak es Indonesia ini diperhitungkan.
Luas dan ketebalan es yang meleleh.
Atau hilang setara.
Dengan luas 10 kali lapangan.
Sepak bola Amerika.
Inilah jejak dokumentasi visual.
Puncak es atau salju abadi.
Indonesia yang direkam sejak 1930-an.
Penyusutan es terjadi sangat cepat.
Ada upaya yang bisa dilakukan untuk mencegah es abadi Indonesia meleleh dan punah.
Sampai saat ini, upaya terbaik yang bisa dilakukan adalah mengawal sisa usia es abadi Indonesia.
Dan mendokumentasikan kepunahannya.
Alasan inilah yang mendorong tim peneliti BMKG kembali melakukan pemantauan puncak es abadi Indonesia.
5 Desember 2022, tim bertolak dari Jakarta ke Timika, Papua.
Saya mendapatkan kehormatan menjadi bagian dari tim ini mewakili CNN Indonesia.
Agenda pemantauan tahun ini juga didukung oleh PT Freeport Indonesia.
Dari Bandara Moses Kilangin Timika, tim monitoring Puncak Es Indonesia melanjutkan perjalanan.
Dengan bus lapis baja menuju Mil 68 atau Highland, kota.
BMKG kembali melakukan monitoring salju abadi Indonesia.
Atau sekitar 12 tahun setelah penelitian awal dilakukan pada 2009.
Menjadi titik awal penelitian mendalam puncak es abadi Indonesia.
Peneliti klimatologi BMKG, Donaldi Permana, bersama Profesor Lonnie Thompson dari Ohio University Amerika Serikat.
Melakukan penelitian perdana di puncak es Indonesia.
Selama 2 pekan, tim mengebor es di puncak Sumantri, Jayawijaya untuk mendapatkan ice core atau inti es.
Ketika itu, kedalaman atau ketebalan es di Puncak Jaya didapati mencapai
32 meter.
Inti es tersebut kemudian dipotong-potong dan dibawa ke Ohio University untuk disimpan dan diteliti bersama inti es dari negara tropis lainnya.
Lubang bekas pengeboran ini kemudian dimanfaatkan sebagai media pengukur kedalaman es dan laju pelelehannya.
Pada lubang ini dipasang paralon PVC masing-masing sepanjang 2 meter.
Disambung dengan tambang sampai dasar es sebanyak 16 batang paralon.
Paralon inilah yang akan menjadi
Indikator pengukuran sisa ketebalan es di puncak salju abadi ini.
Sejak itu, setiap tahun kedalaman es yang diukur dengan metode ini terus menyusut.
Penyusutan paling signifikan terjadi antara 2015 hingga 2016 karena faktor El Nino.
Setelah 12 tahun, kedalaman es berkurang 20 meter.
Seolah bergegas punah.
Tidak hanya karena pengaruh El Nino dan La Nina di Indonesia.
Kondisi ini diperparah dengan semakin
Tingginya titik beku atau 0 derajat pada atmosfer.
Sehingga potensi pembentukan hujan salju pembentuk es di puncak es abadi semakin sulit terjadi.
Satu ciri dari pemanasan global adalah titik atau lapisan 0 derajat yang semakin meningkat gitu ya.
Jadi dulu misalkan di Pegunungan Papua ini di ketinggian 4.800 masih berada di atas lapisan 0 derajat Celcius.
Mungkin sejak 1997 atau 2000-an itu sudah mulai mengalami penaikan lapisan 0 derajat.
Sehingga hujan yang turun terkadang berupa air juga yang juga berpotensi dalam mencairkan es di glasier.
Ya, secara umum El Nino menyebabkan kekeringan, suhu lebih hangat.
Sehingga secara umum es akan lebih mudah mencair.
Seperti kita lihat di tahun 2000.
Ya, ada El Nino sangat kuat.
Itu menyebabkan 5 meter pengurangan tebal es.
Dan sekarang ini di tahun 2020 sampai 2022 kita mengalami triple La Nina.
Yang idealnya mestinya ada pendinginan dan juga penambahan uap air di sekitar glacier.
Namun dengan peningkatan suhu yang memang trennya terus meningkat.
Sepertinya tidak cukup kuat untuk menahan laju.
Pencairan es di glacier.
Pemantauan dilakukan BMKG bersama Divisi Environment PT Freeport Indonesia.
Setiap tahun, visual permukaan puncak es diabadikan dalam bentuk foto.
Untuk dibandingkan dengan foto tahun sebelumnya dan tahun berikutnya.
Saya sejak bekerja di sini secara pribadi sudah mengamati gletser yang ada di sini, salju abadi.
Yang dikatakan juga salju abadi.
Sejak awal, yaitu tahun 2002, sejak saya bekerja di sini.
Kemudian secara khusus sejak 2010 dengan tim BMKG melakukan pengamatan.
Dan kemudian sejak 2014-15 sudah mulai melakukan pengamatan dengan helikopter, pengambilan video maupun foto.
Sejak saat itu secara visual gletser semakin mengecil.
Baik itu secara ukurannya dan juga ketebalannya.
Kelihatan semakin mengecil.
Setahun mungkin katakan 8, 10 kali ada turun es, salju.
Nah, saat ini mungkin cuma mungkin 2-3 kali saja salju turun di sekitar di sini.
Termasuk di tambang juga.
Suhunya ada perubahan, mungkin lebih hangat sedikit? Ya, lebih.
Lebih hangat, semakin lebih hangat ya.
Menghangatnya suhu global berdampak langsung pada kondisi es di dunia.
Es di wilayah tropis mengalami dampak terparah.
Tren yang kita lihat sejak 2010 sampai dengan 2022 ini memang mengalami penurunan yang cukup drastis.
Sebenarnya tren ini sama dengan glacier lainnya di wilayah tropis lainnya seperti di Amerika Selatan dan Afrika.
Secara umum memang perubahan iklim ya dan pemanasan global yang memang menyebabkan banyak dampak.
Salah satunya memang pencairan es.
Namun di wilayah kita ini karena ketinggiannya cukup rendah, sekitar 4.800 meter di atas permukaan laut.
Maka berpotensi untuk bisa mencair lebih awal dibandingkan dengan es tropis lainnya di Afrika maupun di benua Amerika.
Greenland is an epicenter for climate change.
Melelehnya es di wilayah tropis membawa dampak berbeda di setiap lokasi.
Di Kilimanjaro dan Pegunungan Andes,
Sejumlah negara akan mengalami kehilangan potensi wisata dan sumber air bersih.
Sementara di Indonesia, melelehnya es di Puncak Jaya membawa dampak langsung terhadap laut.
Namun secara umum es yang berada di pegunungan itu pada akhirnya akan turun ke sungai dan sebagainya, pada akhirnya akan menuju laut.
Dan menyebabkan yang kita sama-sama mulai.

Yang ini berdampak pada beberapa kota yang berada di pinggir laut.
Karena hampir sebagian besar kota-kota berpenduduk padat itu berada di pinggir laut.
Puncak es atau salju abadi di Indonesia adalah kriosfer atau lapisan air dalam bentuk padat.
Fungsinya sama dengan es di wilayah kutub utara dan selatan sebagai termometer bumi dan dapat menjadi reflektor radiasi matahari.
Tidak hanya itu, lapisan kriosfer juga mampu menyimpan dan melumpuhkan berbagai jenis bakteri bahkan virus penyebab penyakit berbahaya sejak ratusan bahkan ribuan tahun lalu.
Salah satunya adalah melelehnya glasier yang di Crayfield.
Nah, itu sangat berbahaya kalau menurut saya.
Sangat banyak. Jadi bukan hanya.
Apa radiasi matahari.
tapi yang lawatnya itu sebetulnya tidak
Yang gawatnya itu seperti.
Banyak penyakit, ya, penyakit yang akan kembali lagi.
Jadi sebenarnya kan kalau hewan-hewan mati itu langsung dikena es, sebenarnya dia jadi apa permanen.
Jadi permanen dia dapat diawetkan.
Termasuk penyakit ini juga.
Nah, saat ini banyak sekali penyakit kayak antraks atau penyakit tuh hewan-hewan yang dulu pernah ada, sekarang tiba-tiba ada lagi.
Metode untuk melakukan pemantauan sisa salju abadi sudah sangat terbatas.
Apalagi es di puncak salju abadi semakin tipis dan area tutupan esnya semakin sempit.
Pendaratan heli di atas lapisan es sangat berisiko terhadap keselamatan tim dan dapat berpotensi mengikis lapisan es.
Sementara pendakian memiliki risiko merusak permukaan es di puncak salju abadi.
Hanya ada satu pilihan untuk melakukan monitoring.
Yaitu terbang melintasi permukaan es.
Cuaca di Tembagapura dan sekitarnya cerah sejak pagi.
Rencana pemantauan puncak salju abadi bisa dilakukan.
Tim akan menggunakan helikopter Bell 212.
Saya berkesempatan terbang mendampingi peneliti BMKG Wido Hanggoro.
Heli berangkat dari Port Aing Bugin, heliport tertinggi di Indonesia.
Heli terbang pada sekitar pukul 6.30 pagi.
Waktu tempuh menuju puncak salju abadi Indonesia diperkirakan 10 hingga 15 menit.
Kami melintasi gugus pegunungan Jayawijaya.
Megah, mewah, dan memasona.
Lansekap Papua memang laksana surga yang tercecer ke bumi.
kami melintasi gugus pegunungan jayawijaya

Pilot memberi instruksi.
Bersiap, puncak salju di depan kami.
Saya tak menyangka akan kembali mendapatkan kesempatan ini.
Melihat salju abadi Indonesia sekali lagi.
Meski kondisinya semakin menyayat hati.
saya tidak akan menanggapi ini
Sayangnya untuk memantau sisa steak di permukaan es pun sulit dilakukan.
Ya, memang tujuan awal kita kan ada dua ya Mas ya.
Yang pertama adalah steaknya itu sendiri.
Dan yang kedua kita lihat secara visual.
Padahal itu adalah data yang sangat penting.
Kalau kita lihat itu penurunan saljunya atau retreat dari salju itu sangat masif, Madi.
Dari pengamatan kita yang visual 2018, itu luasan itu sekitar 0,46 square kilometer.
Sekarang diperkirakan dari data April 2022 dari satelit Sentinel itu sekitar setengahnya.
Itu sekitar 0,5.
Jadi memang kalau dilihat juga dari sisi tebing-tebing yang berwarna putih itu, Mas.
Jadi memang penurunannya kelihatan sekali. Gitu.
Dan memang ketebalannya.
Juga sudah sangat menurun dari terakhir 2010 kita pasang alat pengukurnya.
Itu sekitar penurunannya 23,5 meter.
Jadi memang menurut prediksi sebelum 2026, mohon maaf, salju ini akan diprediksi akan hilang.
Jadi memang kita tidak punya lagi yang namanya salju abadi.
Flyover di atas puncak salju abadi pada hari ini harus disudahi.
Karena kabut mulai datang mereduksi jarak pandang.
Pemantauan akan dilanjutkan esok hari.
Nah, kalau kita sudah melakukan trip tadi dengan heli flyover satu kali untuk mengamati glacier.
Dan kondisinya sudah kita lihat dengan mata kita sendiri, dengan kamera juga.
Apa perbedaannya dengan tahun 2018 atau pengamatan sebelumnya nih, Mas?
Kalau dari pengamatan sebelumnya, atau yang terakhir 2018 yang kita visual juga.
Itu terlihat bahwa ada bagian dari tiga es tersebut itu masih ada yang menyatu esnya.
Tapi sekarang itu sudah benar-benar terpisah.
Jadi memang terlihat bahwa penurunannya itu sampai segitu besarnya.
Sudah sampai memisah kesatuan dari es yang tiga bagian tersebut gitu, Mas.
Jadi sudah sangat drastis nih, Mas. Drastis.
Apa faktor penyebabnya kira-kira?
Jadi minimal ada dua faktor.
Yang pertama suhu.
Yang kedua adalah curah hujan.
Jadi kalau dari curah hujan, dia melelehkan es yang dari atas.
Karena dia lebih hangat ya kalau curah hujan itu.
Yang kedua adalah suhunya.
Jadi ketika ada sinar matahari.
Kemudian ada bagian batu-batu yang terekspos gitu.
Itu akan lebih hangat dibanding es.
Makanya itu akan mempercepat lelehan dari si es.
Dari atas juga.
eh
jadi itu akan lebih hangat
jadi itu akan lebih hangat
jadi itu akan lebih hangat
Aku
jadi itu akan lebih hangat
Meskipun tidak ada steak yang terlihat secara kasat mata maupun dengan kamera.
Evaluasi kegiatan pada hari pertama dilakukan untuk membandingkan kondisi permukaan salju abadi dengan tahun-tahun sebelumnya.
Yang terbaik mungkin ini.
Dari tadi hasil flyovernya.
Cuman kelihatan satu steak gitu, tapi itu.
Tapi kemungkinannya steak ini yang nggak kelihatan ini.
Dari 2021 ada satu yang tegak.
Itu memang sudah jatuh.
Satu stack aja atau gimana?
Kita kan hampir 2 tahun nih dibandingin 2021, Mas.
Ya memang kan ini kan sekarang Desember 2020.
Jadi sekitar hampir 2 tahun lah ya.
kalau kita mengacu pada rate dari dua ribu enam belas ke dua ribu dua puluh
kalau kita mengacu pada rate dari dua ribu enam belas ke dua ribu dua puluh
kalau kita mengacu pada rate dari dua ribu enam belas ke dua ribu dua puluh

Itu kan sekitar 2 meter per tahun ya.
Jadi kalau memang rate itu sama dengan, artinya tidak ada perubahan.
Kemungkinan stake yang tadi berdiri di 2001 itu sudah jatuh.
Kemudian terekspos lagi satu steak yang 2 meter dan itu sudah jatuh lagi.
Ya, jadi di gambar ini ada dua ya.
Yang atas itu yang diambil saat.
Nah, yang bawah ini yang baru kita ambil fotonya hari ini ya.
Nah, jadi di tahun 2021 kita bisa mengasumsikan sudah hilang sekitar 22 meter.
Ya, dari 32 meter yang kita ukur di tahun 2010.
Pada hari kedua, monitoring kembali dilakukan dengan metode dan helikopter yang sama.
Tim tetap mengalami kesulitan melihat steak yang terekspos di permukaan es puncak Sumantri.
Kemungkinan terburuk, hampir seluruh steak sudah jatuh dan tidak banyak lagi lapisan es yang tersisa.
Termasuk saat heli terbang sedikit menjauh ke sekitar Kartens.
Sisa lapisan es di puncak ini pun terlihat sudah susah payah bertahan.
Di tepi permukaan es bahkan terbentuk danau kecil.

sudah jatuh seke checking cource target
sudah jatuh seke checking cource target
Mungkin inilah penghujung usia puncak es atau salju abadi Indonesia.
Dan jika saat ini menjadi yang terakhir kali saya dan tim bisa melihatnya.
Menjadi sebuah kehormatan dan kebanggaan bisa berada di sini.
Menjadi saksi dan mengantarkan kepunahannya.